Kecelakaan melibatkan pengendara sepeda motor kembali terjadi di Probolinggo.
Akibat mengemudi secara ugal-ugalan.
Sebuah bus menabrak dua pengendara motor hingga tewas.
Sementara di Ponorogo, seorang pengendara motor mengalami kritis.
Setelah terjatuh akibat menghindari jalan berlubang.
Jasad dua pengendara motor yang tewas dihantam bus di jalur Pantura Probolinggo.
Langsung dievakuasi ke dalam ambulan.
Kedua korban, bapak dan anak ini tewas setelah motor yang dikendarainya.
Terseret bus sejauh 50 meter.
Kecelakaan maut ini bermula saat bus Akas yang dikemudikan Mariono.
Melaju kencang dari arah timur.
Karena ugal-ugalan, sopir yang tak bisa mengendalikan kemudinya.
Akhirnya menabrak pemotor yang berada di depannya.
Usai tabrakan, sopir bus langsung ditahan beserta tiga kendaraan lainnya.
Yang terlibat kecelakaan.
Kecelakaan motor juga terjadi di jalan raya penghubung.
Antara Kecamatan Bungal dan Tengah, Kota Ponorogo.
Satu orang pengendara motor tak sadarkan diri.
Dan langsung dievakuasi ke mobil polisi.
Kedua pemotor ini sebelumnya terjatuh akibat menghindari jalanan berlubang.
Nggak bisa menghindari, nggak bisa menjaga ini terus jatuh sendiri.
emang kecepatannya tinggi atau gimana pak
Kecepatannya kelihatannya tinggi, kecepatannya loh ya.
Pak, emang di sini kondisi jalannya gelap.
Gelap, gelap berlubang, lubangnya banyak lah.
Sementara di Sampang, Madura, akibat menghindari operasi lalu lintas.
Seorang pengendara motor terjungkal ke dalam jurang.
Pelaku sengaja membelokkan kendaraannya.
Dan kemudian kabur meninggalkan motornya begitu saja.
Setelah motor dievakuasi, polisi menemukan senjata tajam tak jauh.
Dari lokasi jatuhnya motor yang.
Milik pengendara yang kabur.